Sebentar lagi gue ke sana dan gue jemput hpnya Reva ya.
Aku ragu. Adriana baru saja nelfon mamanya.
Jangan, jangan, jangan, biar, biar. Kamu kan lagi capek kan?
Mau apa, Mas?
Oke, enggak ya?
Makanya kalau butuh sesuatu Mas tiba-tiba pegel.
Mas mau ganti teh, kopi, atau apa pun bilang sama aku ya.
Aku di ruanganku gak ke mana-mana.
Aku mau lanjutin beberapa kerjaanku.
Beneran gak mau diganti?
Udah, Mas.
Kok kebaikannya kayak dibuat-buat ya?
Gak tulus lagi dari hati.
Apa benar yang dibilang Reva sama Surti?
Kalau Adriana memang tidak pernah tulus mencintai dan memperhatikan.
Aduh, gue harus cari alasannya ke Kinar buat nelpon Mita.
Bisa ketahuan kalau gue yang nyuruh Mita.
Kamu gak mau makan?
Ini katsunya enak loh.
Aku udah kenyang.
aku ke toilet sementar ya
Jangan lama-lama ya.
Emangnya kenapa sih?
Panjang deh ceritanya, yang pasti guru sekolah gue jebak gue dan dia bawa paranormal ke sekolahan.
Dan gue kira itu beneran, ternyata cuma jebakan doang.
Terus lo bilang siapa yang udah nyuruh lo?
Ya enggak lah, gue bilangnya karena gue punya dendam sama Reva.
Ya gue kan setia sama janji gue demi lo.
Ya syukur deh kalau gitu.
Gue minta lo balikin lagi handphonenya Reva ke gue.
Karena guru gue bakal laporin kasus ini ke polisi.
Dan gue gak mau kalau gue sampai ketangkap sama polisi.
Yaudah gini, gue hubungin Alex dulu.
Dan lo cari tahu siapa guru yang udah ngebocorin ini semua.
Dan yang udah ngejebak lo.
Biar nanti gue balas dendam sama dia, oke?
pokoknya lo usahain secepat mungkin
Secepatnya lo harus kasih handphonenya balik lagi ke gue.
Bahaya nih. Si Mita udah ketahuan kalau ngambil HP-nya Reva.
Ya udah biarin aja.
Ya nggak bisa dibiarin dong.
Sekarang kalau misalnya ini masalah nggak selesai, handphonenya nggak balik.
Ini urusan dibawa ke kantor polisi.
Dan jelas kita berdua akan ada sangkut pautnya.
Belum lagi Boy.
Kalau Boy sampai tahu ini kerjaan gue.
Dia pasti bakal bilang ke Kinar dan semua rencana kita berantakan.
Ya udah, gue minta lagi sama Adriana.
Ya.
Apalagi Alex nelfon gue.
Orang yang ngambil HP-nya Reva ketahuan.
Dan kalau kasus ini sampai bawa ke polisi.
Kita juga bisa ke bawah-bawah.
Apalagi kita yang nyuruh kan.
Dan juga barang buktinya sama lo.
Mendingan kita balik ya.
Aduh, gawat banget sih Lex.
Untung aja handphonenya belum gue buang.
Kartunya aja sih yang udah gue buang.
Udah gue patah patahin.
Oke, gak apa-apa.
Sebentar lagi gue ke sana.
Dan gue jemput hpnya Reva ya.
Adriana baru saja nelfon mamanya.
Dia nggak harus gugup kayak gini.
Kayaknya Adriana nutupin sesuatu dari aku.
Aku sampai bingung.
Ada apa ke ruangan aku?
Ada yang bisa aku bantu?
Kamu lihat laporan keuangan ini.
Ada beberapa data dari tahun 2015.
Yang dimasukkan ke laporan keuangan tahun 2016.
Jadi tolong kamu cek dulu.
Karena bagaimanapun kamu udah.
Seperti internal auditing.
Kamu lihat laporannya.
ini hampir sama dengan laporan dua ribu lima belas
Aku perbaiki, maaf.
Langsung aku perbaiki.
Kondisi Ian sudah normal.
Ian sudah boleh pulang.
Makasih ya, Dok. Ya.
telepon meli emang
Ya elah. Mel mulu yang ditelepon.
Kamu lagi di mana?
Aku sekarang udah boleh pulang loh.
Kamu jadi ke sini kan?
Aku gak jadi ke sana.
Aku ada urusan lain, Beb.
Ya, kenapa, Beb?
Nongol. Kamu di
kamu disini kamu kerjain aku ya
Yan, selamat ya. Sekarang lo udah boleh pulang.
Tadi gue denger dari dokter.
Ya iyalah Ray, cepet sembuh.
Kan yang jagain gue dua wanita terhebat.
Tersayang dan bebek melmel tercinta.
Ya, selamat ya.
Gue ikut seneng, men.
Pamit duluan ya.
Soalnya gue mau bantuin Mondi ngecat rumahnya.
Mondi ngecat rumah emang.
Emang rumahnya Mondi ada apaan?
Soalnya abahnya Raya sama mamanya Mondi minggu depan mau nikah.
Lu dateng ya ini.
Pasti. Selamat ya, Ray. Lu punya nyokap baru.
Makasih ya.
Ya gimana ya, namanya juga perjalanan hidup kan.
Makasih ya udah pada baik sama anak.
Kalau gitu kita pamit dulu ya.
Hati ya.
Selamat ya. Ya. Sama-sama.
Ya. Kenapa sih lu pakai salut-salut segala sama si Raya?
Jadi gini, Ma.
Dulu tuh si Raya sama Mondi pacaran.
Orang tuanya Raya sama.
Orang tuanya Mondi ternyata juga pacaran, Ma.
Si Raya sama Mondi sampai bela-belain putus mah demi kebahagiaan orang tuanya.
Oh, gitu ya?
Tapi mak, kan orang tuanya Raya sama orang tuanya Mondi kan udah tua aja bisa nikah lagi tuh, mak.
Ian juga mau dong nikah sama Bebek Melmel.
Enak aja lu. Lu malah tahan ya. Kuliah dulu yang bener.
Denger tuh Beb, kuliah dulu.
ya dong anik ya
Gue udah boleh pulang nih, brother.
Udah sembuh beneran?
Ian udah boleh pulang, Boy. Lo lewat situ kali ya?
Ini gimana ya caranya? Gue gak mungkin keluar bawa tas.
Nanti yang ada ketahuan Mas B.
Oh, susah banget sih.